Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menangkap dua hakim terkait dugaan suap vonis dalam kasus tindak pidana korupsi honor pembina Rumah Sakit M. Yunus Bengkulu.
Ya, selain mengamankan dua hakim, penyidik KPK juga menyita uang tunai sebesar 150 juta rupiah.
Kedua hakim yang ditangkap KPK itu adalah Toton, hakim ad hoc di Pengadilan Negeri Bengkulu, dan Janer Purba, Ketua Pengadilan Negeri Kepahyang, Kabupaten Kepahyang.
Selain dua hakim yang juga sebagai hakim pengadilan Tipikor ini, penyidik juga mengamankan seorang panitera pengadilan negeri Bengkulu serta istri dan anak Janer Purba.
Dari penggeledahan, penyidik KPK menyita barang bukti uang tunai sebesar 150 juta rupiah.
Uang tunai itu tersimpan di sebuah loker dan disembunyikan di dalam kamar pribadi di rumah dinas Janer di kawasan Jalan Cendana, Kelurahan Pasar Kepahiang.

Dan hingga pukul 22 waktu Indonesia Barat Senin malam, kedelapan orang tersebut masih dalam pemeriksaan di ruang Tipikor Reskrimsus Polda Bengkulu dan belum ada keterangan resmi dari penyidik KPK maupun Polda Bengkulu.